Tumben inget pulang.
Mak, ada Kang Barnas.
Barnas bapaknya cucu.
Iya, Mak, suaminya Ceu Imas.
Ih, kartu mati.
Ngapain dia ke sini?
Anak udah gede baru dateng.
Dia tuh sama seperti kamu.
Ini teh rumah kamu.
Kamu berhasil, Kum.
Kamu teh sudah kaya.
Bisa saja, Kang Barnas.
Kang, duduk atuh, Kang.
Ya Allah ya Rabbikum.
Dari baunya, Mas.
Sih yang beli, Kang.
Silakan, silakan duduk kan. Silakan.
Hebat kamu, Kum.
Terima kasih, Kum.
Kamu yang ke sana, Kang Barnas di sini.
Gimana, Kang? Udah ketemu sama cucu?
Aduh, Ceng, belum.
Alah, ini mah.
Saya bikinkan minum dulunya.
Allah ya Rabbi ya Karim.

Perlengkapan rumah kamu teh.
Lengkap ini, Kum.
Kamu.
Kudu banyak bersyukur.
Ya Allah ya Rabbi, bersyukur ya Allah.
Kudu begitu, Kum.
Ya Allah ya Rabbi.
Alhamdulillah ini mah kum.
Ini sopaku.
Bau nage ini mah mahal pasti.
Ini keluarga kamu, Kum.
Mersi. Ini teh keluarga bahagia.
Nah ini mah kudu bersyukur kamu, Kum.
Aduh, ih, eta TV kum. Ih, ini TV kum, gede kum. Ini TV mahal ini mah kum. Ya ampun.
Ya ampun ya Robi, bebek. Aduh, Kum. Ah, kulkas, Kum. Ya ampun, Robi.
Ya ampun, ini teh hebat, hebat, hebat, hebat kamu.
Kum, kamu kudu bersyukur sama Allah. Ya Allah ya Tuhan ya Robi.
Kudu begitu, Kum.
Luar biasa ini mah, Kum.
Apa kamu juga punya motor?
Ido juga punya motor, Kang.
Hebat kalau begitu mah.
Kalau kamu mah tidak usah ditanya, Dang.
Gelang kamu saja sudah kayak rantai kapal.
Eta mah belum seberapa, Kang.
Aduh, Kang, kalau ke rumahnya itu di lemarinya.
Mana itu semuanya emas, Kang.
Wih, kalau begitu mah kapan-kapan boleh saya ke rumah kamu, Dang.
Harus, Kang, itu mah harus.
Kang, nggak enak ini mah palsu.
Ini juga palsu, Kang. Oh.
Aduh, Kang Dadang teh nggak pernah pakai perhiasan palsu.
Gatel kalau palsu katanya.
Itu mah kelihatannya juga asli.
Ini memang asli, Kang Barnas.
Aduh, ini mah alah.
Aduh, ulah ragu atuh.
Sini, sini.
Mangga, mangga.
Kum, kok cuma satu kopinya?
Kan biar cepet, Ceng.
Kalau dibikinkan semuanya nanti lama.
Kum, sini, Kum.
Duduk sini, Kum.
Saya duduk di situ boleh nggak, Kum? Oh.
Sini kamu tengah.
Pasti kangen ya, Doi. Iya.
Ini mah begini.
Saya dengar-dengar itu si cucu bakal beli rumah ya?
Kenapa dia datang di saat cucu teh udah gak butuh dia, Cek?
Kenapa, Cek? Kenapa dia datangnya sekarang? Kum, makanan.
Ketemu Tisna. Oh. Tisna teh bilang katanya si cucu teh kerja di biro. Saya telepon biro.
Oh, Kang Tisna. Tisna? Di mana ketemunya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mams, kok pokoknya nunggu di sini aja yuk. Kok nggak mau dipeluk lagi mau Om Genit. Tunggu di sini. Oh, ini lagi.
Maaf ganggu. Kang, saya ke sini mau kasih alamatnya cucu. Siapa tahu Akang mau ketemu sama cucu. Akang.
Bisa datang ke alamat ini. Ih, alhamdulillah.
Terima kasih ini mah. Aduh, kalau begitu mah saya pamit sekalian eh. Oh, mangga, mangga.

Masuk, Tut. Kum, kapan-kapan motornya saya pinjam atau Kum? Pakai aja, Kak. Aku mau baik orangnya.
Emang begini anaknya. Ya udah kalau gitu saya pamit ya. Assalamualaikum. Maaf, Cek, maaf, Cek. Itu katanya cucu mau beli rumah ya?
Kok Kang Dadang tahu dari mana? Kang Barnas. Oh, pantesan. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Hari.
ini dia kan
ini dia kan
Gak jauh beda sama emak waktu muda.
Tuh, imutnya sama.
Cuma beda tingginya aja dia.
Coba kalau mau naik bangku pasti sama tingginya.
assalamualaikum emak waalaikumsalam
Mak. Waalaikumsalam.
Tumben inget pulang.
Mak, ada Kang Barnas.
Barnas bapaknya cucu.
Iya, Mak, suaminya Ceu Imas.
Ih, kartu mati. Ngapain dia ke sini?
Anak udah gede baru dateng.
Dia tuh sama seperti kamu, gak ngurusin anak.
Ya beda atuh, Mak.
Bagusan dia si Barnas.
Gak mata keranjang.
Kamu jangan ke mana mana lagi ya.
Mak mau pulang.
Hati-hati ya, Mak.
Kebanyakan dari kita.
Hanya mau memetik.
Tidak mau menanam.
Kita hanya mengagumi pohon ketika sudah berbuah.
Tapi tidak satu pun yang mengagumi.
Dan keindahan merawat.
Hidup itu masalah menanam dan merawat.
Itulah tugas dan kewajiban orang tua.
Menanam dan merawat. Iya, Pak Ustadz.
Waktu maghrib. Ajan, Pak Ustadz.